Hampir 3 tahun pemerintahan Presiden Joko Widodo, utang pemerintah membengkak lebih dari 1.000 triliun rupiah.
Nafsu besar Jokowi memburu proyek infrastruktur memberi konsekuensi pembiayaan.
Dan salah satu instrumen yang digunakan adalah dengan cara berutang.
Seperti apa pola utang pemerintah dari masa ke masa?
Untuk apa utang di pemerintahan Presiden Joko Widodo?
Dan dari mana utang terbesar pemerintah?
Mahar utang Jokowi, saya ulas sebelengkap untuk Anda.
Kita lihat seperti apa bahwa memang besar sekali ya pertambahan untuk hutang di era Joko Widodo.
Tapi kita kemudian penasaran untuk apa uang sebanyak itu?
Apakah untuk sektor yang produktif ataukah boros pemerintah?
Kita lihat bersama. Sebelumnya kita bahas terlebih dahulu.
Seperti apa tren utang pemerintah dari zaman ke zaman?
Kita ambil dari tahun 2010, kita ingat tahun 2008.
Kita sempat krisis ya untuk.
Amerika Serikat meskipun yang bersumber dari Amerika Serikat.
Dan kita lihat bagaimana krisis tersebut memberi sebuah juga dampak utamanya dengan nilai tukar.
Karena kalau bicara utang, apalagi kita berutang dengan falas ataupun valuta asing.
Dengan dolar Amerika misalnya, itu sangat bergantung dengan seperti apa posisi nilai tukar rupiah kita.
Kita lihat seperti apa ULN kita.
Trennya memang cenderung stagnan.
Kita lihat dari tahun 2010 118,6 miliar dolar Amerika stagnan.
Sampai tahun 2011 ya. Kemudian 2012.
dua ribu dua belas agak naik sedikit turun lagi di dua ribu tiga belas
Dan konsisten naik dari tahun 2014 hingga tahun 2000.
Apa ini kalau kita belah periode ini adalah pemerintahan Joko Widodo.
Lalu kemudian kita berpikir, kok hobinya ngutang sih?
Tapi tunggu dulu, utang untuk apa dulu?
Karena kita harus membedah lebih dalam.
Untuk apa utang dilakukan oleh pemerintah?
Gitu. Kayak misalnya sederhananya kayak kita juga.
Kita utang untuk apa?
Kalau utang untuk sektor misalnya untuk sekolahin anak atau untuk
Investasi properti, nggak ada yang jelek dengan utang kan?
Kan itu hanya metode pembiayaan saja gitu.
Tapi ketika Joko Widodo sebagai presiden.
Kita lihat dari 123,5 miliar dolar Amerika naik 129,7 miliar dolar Amerika.
Naik lagi jadi 142,6 miliar dolar Amerika.
Bahkan pada Mei 2017 mencapai 168,4 miliar dolar Amerika.
Mayoritas utang pemerintah, apalagi saat ini porsi pada Mei itu.
Dan artinya meskipun bank sentral selalu mewaspadai untuk swasta.
Tapi paling tidak ini membuktikan bahwa ada yang dilakukan oleh pemerintah.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah?
Itu yang mungkin saat ini Anda menjadi salah satu korban kemacetan.
Proyek infrastruktur, ya itu salah satunya.
Pemerintah begitu agresif ingin menggenjot sektor infrastruktur.
Dari tahun 2008, 9 atau sampai tahun 2010 hingga sebelum Jokowi.
Makanya nggak heran kalau kita jalan-jalan ke Malaysia atau Singapura.
Mereka udah punya MRT, mereka itu udah punya LRT.
Mereka infrastrukturnya ya karena memang nggak apple to apple juga sih ya.
Itu apple to orange ya.
Karena kita juga negaranya besar banget, bentuknya kepulauan gitu.
Mereka negara kecil tapi infrastrukturnya udah duluan.
Ini yang mungkin ingin dikebut oleh Jokowi.

Dan konsekuensinya adalah pembiayaan, bos.
Kalau pembiayaan salah satu caranya adalah dengan cara berutang.
Maka itu utangnya artinya untuk sektor produktif.
Meskipun tidak cepat hasilnya.
Tidak cepat hasil untuk dampak sektor infrastruktur.
Tapi yakinlah pada saatnya apabila ini berjalan dengan ideal.
Maka akan menimbulkan multiplier effect yang sangat positif.
Tenaga kerja akan terbentuk.
Kemudian akan terbentuk juga pusat-pusat.
Sentral bisnis ataupun pusat ekonomi baru.
Kemudian akses logistik akan semakin cepat.
Meskipun masih butuh waktu.
Kita lihat bagaimana pada pemerintahan Presiden Joko Widodo hingga tahun 2017 misalnya ya.
Alokasi untuk infrastruktur.
Belum lagi alokasi untuk pendidikan ya.
Kemudian kita lihat untuk sektor kesehatan.
Kemudian yang turun, yang diturunkan oleh Jokowi adalah subsidi energi.
Memang dilema ya kalau kita mengatur fiskal ini.
Mengatur anggaran negara ini.
Tapi memang ketika Jokowi memang memiliki sebuah sukses yaitu infrastruktur.
Maka tim ekonomi harus sebisa mungkin mengatur bagaimana agar sukses ini proyek infrastruktur.
Karena ketika ini nanti akan dites penentunya adalah tahun.
2018.
Kalau kita bisa melewati hal tersebut, maka kita bisa pick up dengan sumringah ya.
Karena kita sudah punya infrastruktur misalnya, meskipun memang pembiayaannya meningkat.
Kemudian kita lihat bagaimana ruang fiskal pemerintah juga semakin sempit gitu.
Tapi yang menarik juga adalah bahwa ternyata rasio utang Indonesia terhadap PDB.
Kita tuh sangat jauh misalnya dibandingkan Malaysia, kemudian dibandingkan juga Amerika Serikat tuh sampai ratusan.
Meskipun skema ataupun struktur ekonominya berbeda, tapi paling tidak ini menunjukkan kita sangat berhati-hati gitu.
Dan kita kemudian ingin tahu dari pemberi utang tersebut mana sih yang paling rajin memberi utang untuk Indonesia?
Dari angka ini sekilas kita lihat Jepang berada pada posisi pertama dengan 14,82 miliar dolar Amerika.
bagaimana jauh nggak sih isu ini
Jauh nggak sih isu Jepang ini ngasih utang ke kita? Enggak.
Anda lihat proyek-proyek infrastruktur MRT itu yang ngasih pinjaman itu Jepang.
Jadi sangat dekat, ini yang kemudian dikolek oleh Bank Indonesia, kemudian dilaporkan ini loh.
Utang yang paling banyak tuh dikasih oleh Jepang dengan nilai 14,82 miliar dolar Amerika.
Selanjutnya negara mana lagi? Kita lihat Perancis ternyata.
Kita lihat kita punya beberapa kerjasama perdagangan ya, baik itu kereta api.
Saya dengar juga sudah akan ada proses ataupun juga tinjauan untuk bekerja sama.
Kemudian kita lihat ada beberapa juga perusahaan besar Perancis yang ada di Indonesia.
Perancis itu juga memberikan utang ke Indonesia rajin senilai 2,41 miliar dolar Amerika pada periode Mei.
Lalu kita lihat lagi negara mana lagi, ternyata adalah lembaga IMF ya, 2,73 miliar dolar Amerika ya.
Lalu kita lihat dari IMF, kita lihat ada lagi Jerman.
Jerman juga ternyata salah satu negara yang rajin ngasih utangan ke Indonesia ya, 1,9 miliar dolar Amerika.
Diikuti Korea Selatan, ada banyak ya perusahaan-perusahaan Korea Selatan juga yang memasarkan produknya di pasar besar seperti Indonesia.
Kita tahu ada Lotte misalnya atau apalagi. Banyak sekali perusahaan-perusahaan Korea Selatan.
Produk otomotif juga masuk ke sini atau misalnya handphone Anda Samsung ya.
Itu kemudian air conditioner juga brand-brand Samsung itu kan sudah masuk, ada kulkas, rumah tangga banyak banget Samsung.
Korea Selatan paling rajin memberikan, salah satu yang paling rajin memberikan utang ke Indonesia 1,47 miliar dolar Amerika.
Kemudian Amerika Serikat 1,36 miliar dolar Amerika.
Lalu diikuti oleh Tiongkok senilai 1,04 miliar dolar Amerika.
Jadi apakah utang selamanya jelek? Ya enggak juga sih.
Tapi ketika utang tersebut, apalagi dengan sebuah target ya, target besar memang dibutuhkan.

Jadi high risk high return gitu ya.
Tapi karena ini mengingat ini adalah anggaran negara.
Di sana ada hasil setoran pajak masyarakat, rakyat yang membayar ke negara.
Maka kita sebagai rakyat, kami sebagai rakyat menantikan agar mimpi infrastruktur yang kemudian menjadi lebih baik dari saat ini.
Akan terbayarkan dengan ekonomi yang tumbuh tidak hanya cepat.
Meskipun saat ini kita akan sangat terdesak ya dengan pembiayaan ataupun likuiditas.
Tapi paling tidak mimpi memiliki infrastruktur yang terbaik untuk pertumbuhan ekonomi yang tidak hanya tinggi.
Tapi juga sustainable, berkesinambungan.
Dengan idealisme pelaksanaannya tidak ada oknum yang mencoba menjadikan proyek-proyek infrastruktur sebagai bancakan.
Indonesia pasti lebih baik.